Polisi menetapkan salah satu anggotanya yaitu Brigadir AM sebagai tersangka kasus dugaan penembakan mahasiswa saat kerusuhan di depan gedung DPRD Kendari, Sulawesi Tenggara.
Polisi telah memeriksa 25 orang saksi, termasuk dua dokter yang memeriksa mahasiswa Universitas Halu Oleo yang meninggal.
Polisi juga telah menggelar sidang disiplin terhadap 6 anggota polisi yang kedapatan membawa senjata api saat melakukan pengamanan unjuk rasa mahasiswa.
Kami mendapatkan yang pertama 3 proyektil peluru, kemudian 6 selongsong.
Selongsong itu 3 selongsong yang kita temukan di TKP, kemudian 3 selongsong yang diserahkan oleh Ombudsman wilayah Sultra.
Yang diserahkan kepada Polri pada tanggal 4 Oktober.
Dari hasil pemeriksaan uji balistik terhadap selongsong peluru maupun 3 proyektil peluru.
Disandingkan dengan 6 senjata api yang diduga dibawa oleh 6 anggota Polri yang telah ditetapkan sebagai terduga pelanggar disiplin.
Jadi dari 6 senjata, satu senjata.
Identik dengan dua proyektil dan dua selongsong.
Jadi hasil uji balistik menyimpulkan dua proyektil dan dua selongsong peluru yang dilakukan pemeriksaan uji balistik.
Identik dengan senjata api jenis HS yang diduga digunakan oleh Brigadir AR.
M. Berdasarkan fakta-fakta tersebut,
Kami penyidik sudah melakukan gelar perkara.
Dan menyimpulkan bahwasanya untuk Brigadir AM.
Telah ditetapkan sebagai tersangka.
Dengan dikenakan pasal 351 ayat 3 dan atau 359 KUHP subsidiar.
Terhadap Brigadir AM yang diduga sebagai tersangka.
Yang telah ditetapkan sebagai tersangka.
Segera akan dilakukan penahanan.
Dan berkas perkara segera dilimpahkan ke Jaksa Penuntut Umum.